Ngapain ah, domba buluk di kau kemari? Ah?
Samaan. Hei, kamu siapa? Aneh ini lahap. Barangan. Aku.
Mati mah. Aduh, aduh, aduh, penyeletet, pujuk busrak.
Ah, ini Sultan kenapa jadi kerut-kerut begini mukanya? Aduh, aduh. Hei, cacing kremi.
Rambut mie. Sembarangan aja lu ya. Ah, godain anak muda lo.
Anak muda, anak muda, bangkotan. Eh, bukan bangkotan. Ini bang bangtut.
Gua kejar lo. Aduh, aduh. Waduh. Kaki lo.
Aku harus menyergap Sultan di sini aja deh. Aku yakin banget, Sultan pasti membawa gelangnya.
Hehehe. Pokoknya aku tidak mau gagal lagi. Begitu dia nongol, aku langsung sergap, tembak di tempat. Aduh. Aduh. Aduh. Aduh.
Nasional. Bang, di sana ada monster galak yang tidak bisa gue kendalikan. Ih, Serem ini. Tolong ya, Bang.
Tenang saja saringancu. Hehehe. Biar aku.
Yang menghadapi seorang diri. Mana dia? Wede. Ah, ih, Kang Cilor.
Udah paling the best deh. Nih, orangnya ada di sono. Oke, Bang.
Aku akan menghadapi seorang diri. Dia belum tahu siapa aku. Laha.
Ke mana perginya tuh jamblang bunyi? Pokoknya kalau ketemu.
Dia. Ke Bekasi. Mana orangnya sih? Together my.
Aduh, apaan ya? Apaan nih? Apaan sih? Ya, enggak kena.
Itu ngapain ke sini?
Burung perkutut, siapa takut?
Aduh, di Garut.
Memangnya aku mangga bajang apa mau digarot?
Rasakan ini.
Gimana sih? Kira-kira dong.
Rupanya kau belis.
Kamu kenapa gak kasih tahu kalau kamu lagi nyamar?
Ini gimana sih?
Masa nggak tahu?
Masa nggak tahu? Tahu dong. Iya, tidak tahu lah ya.
Sekarang mukanya kayak mangkok bubur.
Terus macam mana selanjutnya ini?
Udah, kita meeting tempat lain aja dah.
Oke, kalau begitu kita lakukan dengan secara saksama.
Kita mainkan intrik-intrik sambil.
Siapa yang ngomong bekuah sih?
Ayang Beb, kok Bang Mongol bisa tidur di spring bed gini sih?
Jidat lu spring bed.
Ini di jalanan, Bang.
Oh, jalanan pantesan empuk ya.
Empuk dari mana? Batu lu bilang empuk.
Coba deh abang ingat-ingat dah. Kenapa?
Tadi sih setahu saya.
Terakhir tuh abang bilang pengen bersih bersih pesantren.
Pengen kerja di pesantren.
Ngomong lu kagak ada remnya.
Gua kerja bersih-bersih enak aja.
Gue ini lulusan S3 di London.
Tau gak lo?
Kemarin aja gue ditawarin direktur di Uganda.
Lu bilang gue kerja bersih-bersih.
Ya alhamdulillah kalau abang punya pemikiran kayak gitu.
Kan tadi abang sendiri yang bilang.
Sekarang abang sendiri yang nyanggah.
Yang bener bagaimana ya?
Lu siapa sih?
Tadi lu udah kayak knalpot bocor lu.
Jangan-jangan lu Kang Somai ya mau ngambil piring.
Eh, asal lo tau ya.
Gue ini adik kandungnya Pak Kiai.
Iya kan?
Kiai.
Apa sih lu sasut?
Nembok nyamuk lu.
Dia ini adiknya Pak Kiai.
Kayak petasan injek.
Oh, dia adiknya Pak Kiai.
Saya nggak tahu. Iya, nggak apa-apa, namanya juga nggak tahu kan ya.
Tapi beneran adanya Pak Kiai.
Jangan diusir ya Mongol dari pesantren ini ya.
Lu bilang dari tadi dong.
Tadi gue juga udah bilang.
Nyerocos dulu.
Aku tidak boleh.
Begitu dia nongol.
Langsung aku dar dar dar.
Domba buluk di kau kemari.
Aku yang lahap.
Dengarkan baik-baik ya domba buluk.
Ane ini lahap yang asli.
Kamu sudah berani.
Mengambil hak cipta aku ya?
Tidak bisa.
Memiliki akte kelahiran.
Dari zaman Fir'aun.
Emangnya aneh pikirin.
Nggak kena.
Ini baru kena nih.
Yang nempel di hidung Aki.
Mirip kotoran embe.